Ratusan pemotor yang ingin merayakan malam takbiran dengan keliling kota Jakarta.
Terjaring razia kelengkapan kendaraan di Bundayan Senayan.
Kebayoran Baru, Jakarta Selatan pada Selasa malam.
Terlihat para pemotor yang didominasi remaja ini diberhentikan oleh petugas.
Dari Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya karena tidak menggunakan helm.
Usai dia berhentikan satu persatu para pengendara dimintai kelengkapan surat kendaraannya.
Apabila tidak memenuhi syarat, para pengendara ini dikenai sanksi tilang.
Hingga kendaraannya ditahan oleh petugas sampai membuktikan ada surat jalan.
Sedikitnya ratusan pemotor terjaring razia dalam malam takbiran ini.
Menurut pihak polisian, razia ini digelar perihal untuk mengamankan wilayah DKI Jakarta.
Di malam takbiran jelang perayaan Hari Raya Idul Fitri agar kondusif dan tentram.
Kalau misal seperti

Dan mereka seperti mau arahkan kalau sudah membahayakan, ya apa boleh buat, kami tidak dengan tegas.
Bagi yang tidak memakai helm, apakah ada sanksi tilang? Itu sanksi terakhir. Kalau
Mereka bisa nunjukin helm, bisa ngantar helm, ya kita suruh pulang.
Tugas gabungan juga membubarkan konvoi menggunakan truk oleh puluhan remaja saat melintas di Jalan Danau Sunter Selatan, Tanjung Priok, Jakarta Utara, Rabu dini hari.
Para remaja ini diduga akan melakukan aksi tawuran lantaran membawa petasan dan bendera konvoi.
Satu persatu remaja yang digiring ke Mapolres Metro Jakarta Utara ini diminta untuk turun dari bak truk terbuka.
Dari dalam truk juga ditemukan belasan bendera konvoi.
6 petasan, serta flare gun, di mana salah satunya sudah digunakan.
Kapolsek Tanjung Priok, Kompol Nasirwan mengatakan para remaja ini diduga akan tawuran.
Kita menemukan atau mengamankan sekitar 25, ulangi, 24 anak-anak remaja yang menaiki kendaraan bak truk terbuka.
Kemudian kita amankan dari hasil pengecekan kita.
Sweeping kita menemukan 6 petasan dengan 4 flare.